Aku ke kantin dulu sebentar ya.
Aduh, tadi nyala, sekarang kok mati lagi sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari kemarin nggak ada kabar soalnya.
Kemarin aku pulang ke rumah.
Ini sekarang aku lagi mau ke sekolahnya Rena.
Karena Rena ada pentas drama di sekolahnya.
Bersama orang tua murid di sana.
Papa mau tanya.
Gimana dinner kamu sama Al?
Sepertinya aku gak perlu cerita ke papa sekarang.
Kelak aku bisa ketemu langsung sama papa.
Nanti aja ya, Pak.
Tidak.
Salam buat Rena ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang gue harus masukin passwordnya.
Ya, handphone gue. Aduh.
Aduh, semoga gak mati.
Untung aja nyala.
Kok mati lagi sih?
Kok marah-marah di toilet?
Ih, kesel banget.
Tapi gue harus tenang.
Finally Rena dan orang tuanya sampai juga.
Kami sudah membuat kekacauan.
Kamu masih bisa ikut pentasnya kan?
Tentu bisa, Bu Andin.
Silahkan ganti kostumnya ya di fitting room.
Lewat sini, Bu.
Alhamdulillah banget ya, saya lega banget.
Akhirnya Pak Bos sama Andin bisa tampil di acara sekolahnya Rena.
Rena ditemukan dan akhirnya mereka bisa tampil bersama.
Gak sabar deh, Bu, ngeliat penampilan mereka bertiga.
Iya, aduh, kayak apa ya?
I'm sure bagus.
Thank you udah latih.
Mama cantik sekali.
Makasih sayang, anak mama juga cantik banget ini.
Mah, tadi Papa titip kotak ini ke aku.
Suruh mama pakai.
Takut gak bisa, Ma.
Ya. Jangan takut ya sayang ya. Ya, semangat. Rena. Rena pasti bisa. Ya, Rena tenang ya.
Tepuk tangan kepada Rena.
Aku memang sudah menyakiti hatimu.
Dan membuatmu marah.
Sehingga kamu memakan buah stroberi beracun itu.
Aku sangat menyesal.
Dan aku berjanji.
Aku akan menebus semua kesalahanku.
Dengan cara menumbuhkan.
Cinta di hatimu.
Dengan segenap kemampuanku.
Cucunya keren sekali aktingnya ya, Bu.
Papa mamanya juga.
Thank you, terima kasih, alhamdulillah.
Pak Bos juga kayak jago banget itu ya.
Itu dialog-dialog itu.
Tapi gak ada di naskah dramanya Rena.
Mama benar-benar berharap.
Kalian bersatu kembali.
Berbahagia bersama Reina.
Dan jangan pernah berpisah lagi.
Ada apa sih? Kamu ini kenapa?
Ini aku tadi jatuh di.
Terus handphone aku.
Masuk WC jadi rusak nih.
Ntar nyala, ntar.
Ntar mati.
Ya, tapi kamu ada yang sakit nggak?
Cuma bete aja ini rusak handphonenya.
Ya kan bisa diservis apa beli baru kan.
Gak jadi masalah.
nggak jadi masalah
nggak jadi masalah
nggak jadi masalah
Account memori cloudnya Roy.
Ini nyala.
Mama.
Mending gue chat mama deh.
Bentar lagi pasti bakalan mati lagi nih.
bentar lagi pasti bakal mati lagi nih
Tuh kan mati lagi.

Untung gue udah sempat kirim chat ke mama.

Sekarang mending gue ke kantin deh.
Bentar lagi mama pasti baca chat gue.
Sa. Hmm?
Kamu ini kenapa sih fokus amat sama handphone?
Pak.
Sayang, aku ke kamar rawatnya papa dulu ya.

Kenapa muka Elsa panik kayak gitu ya?
Aku rasa ada yang disembunyikan sama Elsa.
Elsa.
Aku semakin gak mengerti kamu.
Ma.
Istirahat dulu ya, Ma ya.
yah lompat lagi
Ya lo.
Lagi.
Ya Allah, Elsa.
Ada apa lagi sih?
Hmm.
Aku ke kantin dulu sebentar ya.

Tadi nyala, sekarang kok mati lagi sih?
ma aku pinjem handphone mama dong ma

Handphone aku sekarang rusak karena tadi jatuh di toilet.
padahal aku perlu banget urgen ini ma

Emangnya kenapa? Kamu mau nelpon siapa?
Kamu berhubungan sama preman itu lagi?
Aku itu sekarang lagi mau coba buka account memori cloudnya Roy.
Memori cloud.
Mama tau gak temennya Al?
Mereka itu sekarang lagi berusaha untuk ngebuka accountnya Roy.

Otomatis mereka tahu kalau aku.
Pernah nelfon Roy di hari pembunuhan itu.
Mereka bisa curiga.
Mas sama aku?
Terus jadi gimana?
Makanya Mas, sekarang aku itu mau coba.
Untuk buka accountnya duluan.
Untuk amanin dari mereka.
Tapi sekarang handphoneku rusak, makanya aku mau pinjam sama mama.
Boleh aku pinjem ya, Ma?
Mama gak bawa handphone, handphone mama charge lagi di kamar papa.
Ya udah, Mama ambil dulu aja deh, Ma.

Tapi jangan sampai ketahuan sama papa ya.
Udah buka account.

Adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Dia putusin gue.
Selingkuh sama perempuan lain.
Gue salah banget.
Sama perempuan lain di hotel.
Ya, gue ngelakuin itu.
Karena gue lagi stres juga di rumah.
Gue lagi ada masalah sama temen-temen band.
Gua dan.
Pokoknya sekarang gue hancur banget.
Tapi Andin sibuk terus.
Well,
Adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Gue gak akan pernah ngelupain angka itu.
Gue
Kehilangan wanita yang
Sangat gue cintai.

Coba lu putar part itu lagi.
Pas Roy bilang dia gak akan pernah melupakan hari tersebut.
Pas Roy bilang dia kehilangan orang yang paling dia cinta.
oke bentar ya
2016.
Adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.

Akan pernah ngelupain angka itu.
Gue kehilangan wanita yang
Sangat gue cintai.
Apa jangan-jangan tanggal putusnya Roy itu?
Sepemikiran dengan gue.
Untung papa udah tidur.
Ma?
untung papa udah tidur
untung papa udah tidur
Iya, Pak. Ini.
Handphone kan tadi lagi di charge.
Ya udah kamu istirahat aja ya.
Nanti habis dari kantin aku balik lagi kok. Ya.
Semoga setelah ini.
Mbak Andin gak akan pergi lagi.
Dari rumah ini ya.
Ya semoga aja nggak ada lagi masalah antara Pak Bos dan Bu Bos.
Udah capek tiap hari.
Mikirin masalah rumah tangga Pak Bos.
Nah, Kiki selaku.
Kiki bisa tidur nyenyak.
Uya juga bisa tenang.
Kagak resah mikirin.
Masalah Pak Bos mulu.
Nah, habis ini.
Kiki tinggal fokusin deh urusan.
Percintaan Kiki sama Mas Abdullah.
Ke laut nyari ikan patin.
Ketemunya ikan paus.
Hati-hati tekanan batin.
Kerjanya tiap hari ngalu terus.
Siapa yang ngalu ngomong aja kalau.
Syirik tanda tak mampu.
Yah, sirik ikan kali.
Kita bongkar semuanya.
Pakai handphone gue sekarang kita coba.
Kita masukin passwordnya ya.
kak bisa juga
Gak bisa juga.
Gak bisa juga nggak?
Tetap nggak bisa juga nggak?
Terus gimana dong?
Roy, please kasih petunjuk, Roy, kasih petunjuk.
Berhasil, gue berhasil.
Sekarang gue harus hapus data panggilannya.
Dan ganti passwordnya biar nggak akan ada yang berhasil buka.
Untung gue duluan yang buka.
Bahkan gue juga udah ganti passwordnya Roy.
Jadi Michelle dan Angga gak akan bisa akses datanya Roy.
Sebentar, Ma, aku harus balikin account mama biar kayak yang awal.
Kamu melakukan segala cara untuk menutupi kesalahan kamu, Sa.
Tapi justru hal itu membuat kamu melakukan kesalahan-kesalahan baru.
Kebohongan dan masalah yang baru.
Sampai kapan kamu kuat hidup seperti ini, Elsa?
Saya lega sekali. Akhirnya semua berjalan dengan lancar.
Iya Bu, alhamdulillah ya Bu.
Apalagi tadi Bu Bos.
Aduh, keren banget.
Natural. Saya aja sampai baper.
Apaan sih, Mir?
Ih, emang bener tau.
Tadi pas mentas.
Gue aja sampai kayak mikir.
Rumah tangga sendiri.
Kalau lagi akur ya happy.
Kalau lagi huru hara ya.
Terlalu mikirin banget gitu.
Oma sama Ancus dulu ya.
Papa Mama mau ke mana lagi?
Mau tinggalin aku lagi?
Papa mau nganterin mama pulang ke rumah.
Kan hari ini mama udah janji.
Kalau mama akan pulang ke rumah.
Dan gak akan.
Mama mau pulang ke rumah.
Yaudah kalau gitu sama Oma dulu mencus ya.
Pulang ya, oke?
Pak Bos.
Penyelidikan kita udah buntu nggak?
Kita udah coba semua password.
Tapi nggak ada yang berhasil satupun.
Sampai tanggal putusnya Roy dan Andin pun tetap.
Tetap nggak bisa.
Terus sekarang kita harus gimana ya?
Kayaknya percuma deh.
kita mau ngubuk ebuk
Ini susah loh.
Mendingan lo tanya Andin deh.
Semua data, semua informasi lu bisa dapat dari dia.
Iya juga sih.
Coba aku telepon ya.
Yang aku lakukan ini adalah yang terbaik.
Mungkin dengan begini.
Aku bisa pelan-pelan percaya sama Mas Al lagi.
Sorry ya aku ganggu.
Iya, nggak apa-apa. Kenapa?
Ada yang aku pengen bicarain sama kamu.
Kamu ada waktu nggak ketemu sama aku?
Boleh kalau kamu bisa sekarang?
Tapi kayaknya kalau misalkan sekarang nggak bisa deh.
Gimana kalau besok?
Selesai aku ngajar.
Oke, besok sore juga gak apa-apa.
Kabarin aku, Din, ya.
Yap, udah beres.
Besok aku ketemuan sama Andin.
Itu berarti kamu bisa pulang sekarang.
Ih, kamu tuh apa sih?
Diajak ngobrol dari tadi gak nyaut malah tidur.
Kenapa jadi bantal?
Din, lo baik-baik aja kan?
Gue kepikiran terus karena tadi lo tiba-tiba pergi.
Ya mas, masuk.
Ada yang bisa saya bantu?
Udah mau selesai.
Astagfirullahaladzim.
Pas dia dalam perjalanan mau ke Samarinda sama Rafael.
Dia tiba-tiba ditusuk sama orang.
Dan sekarang posisinya Mas Tino lagi ada di Rumah Sakit Sejahtera.
Apa kamu tahu, Mas?
Kamu ngira saya yang suruh orang itu untuk menyerang Nino sama Rafael kan?
Aku cuma mau tahu aja, Mas.
Apa ini memang kerjaan kamu?
Untuk menghalangin Mas Nino sama Rafael.
Saya ingin menghalangi mereka.
Makanya saya suruh Randy ke Samarinda dulu.
Tapi kebetulan Sodikin cuti pergi ke Jakarta.
Makanya Randy belum sempat ketemu.
Tapi kalau soal penusukan ini.
Saya sama sekali nggak tahu.
Saya akan buktikan.
Saya akan cari siapa orang yang udah nusuk Nino.
tak ada masalah
tidak pastinya pun masih satu orang
kalian atau kamu